jelang penyelenggaran pemilu priori dua ribu dua puluh dua dua ribu dua puluh tujuh
Keterlibatan keanggotaan perempuan KPU dan Bawaslu belum mencapai 30%.
Bahkan hanya ada satu anggota perempuan baik di KPU maupun Bawaslu RI.
Anggota DPR fraksi PKB Luluk Nur Hamidah dalam webinar.
Keterlibatan perempuan di KPU dan Bawaslu Minggu siang menunjukkan.
Penurunan ini terjadi dalam 10 tahun terakhir.
Sebelumnya keterlibatan perempuan di pemilu sempat melebihi 30%.
Dia berharap keterlibatan perempuan bisa ditingkatkan.
Bagaimana kita bisa memastikan bahwa minimal 30% dari timsel ini benar-benar ada unsur keterwakilan perempuan, dan yang kedua bahwa perempuan yang terpilih, mungkin tadi juga penting ya, perlu seperti sampaikan, yang benar-benar dia really really representative. Jadi bukan hanya dia sekedar ada karena dia perempuan, tetapi pasti karena dia benar-benar bisa mewakili segenap semangat.
Segenap roh, segenap unsur pergerakan dan kejuangan.
Yang memastikan lahirnya satu sistem penyelenggaraan pemilu.
Yang benar-benar itu bagus dan berkah untuk semua.
Guru Besar Ilmu Politik IPDN Nurlia Nurdin menyatakan.
Terdapat perbedaan sikap dan strategi pendekatan pengambilan kebijakan.
Antara laki-laki dan perempuan, salah satunya ketegasan dan ketelitian.
Dalam konteks ini.
Keterlibatan perempuan sangat dibutuhkan.
Ini jangan hanya di tingkat KPU, pada tingkat KPPS pun itu harus.
Dari segi ketelitian, ya, satu lagi dari sisi ketelitian.
Perempuan cenderung jauh lebih teliti.
Ini saya harus bicara fakta karena saya nanya ya ke teman-teman.
Yang laki-laki saya tanya, gimana nih kalau Anda bekerja perempuan laki-laki?
Anda punya teman perempuan.
Ya sayangnya jumlahnya kan itu tadi numbers count.
Jadi kalau jumlahnya tidak ada atau hanya satu di antara 5 orang.
Satu di antara 7 orang cenderung kalau dia bukan ketokohan aktivisnya,
Tapi kalau dia juga dia aktivis, dia bisa dia memahami hal.
Ini akan cenderung membuat pemilu lebih clear, lebih transparan ya.
Lebih bisa dipertanggungjawabkan jika kehadiran perempuan ada di.
Berdasarkan data Puskapol Universitas Indonesia tahun 2012 hingga 2017.
Hanya mencapai 20% atau hanya satu perempuan dari 5 anggota Bawaslu Pusat.
Sedangkan di KPU hanya mencapai 14% atau 1 dari 7 anggota KPU pusat.
Angka tersebut juga terjadi pada persentase keanggotaan Bawaslu 6 provinsi tahun 2013 hingga 2018.
Yang hanya mencapai 15% atau setara dengan 5 dari 30 anggota di 6 provinsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.